Cuman tingkat atau derajat masalahnya belum sampai masuk ke media ya.
Ya, mereka harus Harus think profesional. Spesialisasi lu apa? Betul, itu harus tahu.
Untuk diselesaikan begitu ya Yuda. Tetapi mengenai berkas-berkas yang lain itulah yang memang ternyata.
Scrimmage kan sering tuh timnas.
Kemampuan getol gitu loh dia nyari orang.
Presiden dari delik biasa menjadi delik aduan. Pasal ini tidak lagi menjadi delik biasa, tapi
Maksudnya ya lu tiap tahun dapet menit kok gitu.
Sebagai karyawan ataupun pegawai memiliki penghasilan tambahan merupakan hal yang penting.
Lihat pemain pemain muda ini, pemain pemain lokal ini.